Masyarakat Desa Kroyo Purworejo, Jawa Tengah sejak sepekan terakhir ini
Diresahkan dengan aksi pria misterius bercadar.
Yang mengganggu dengan menggerayangi tubuh perempuan di malam hingga menjelang pagi.
Dan untuk mengantisipasi jangan sampai peristiwa tersebut kembali terjadi,
Warga secara berkelompok bersama TNI Polri kembali menggiatkan ronda.
Termasuk memeriksa pengguna jalan yang dianggap mencurigakan.
Aksi pria misterius bercadar yang meresahkan warga Desa Kroyo, Purworejo, Jawa Tengah.
Sejak sepekan terakhir membuat warga desa kembali menggiatkan ronda malam.
Pelaku diketahui kerap mendatangi rumah warga pada tengah malam hingga menjelang pagi hari.
Salah satu orang tua korban, Hamami, mengaku.
Anak gadisnya pernah digerayangi pria misterius pada tanggal 11 September 2019 lalu.
Pelaku masuk di dalam rumah dan sempat menyentuh kaki korban, lalu korban berteriak.
Karena gelap, korban tidak bisa melihat wajah pria misterius tersebut.
Pria itu pun langsung kabur dan hanya tersisa jejak kaki pelaku yang menempel pada dinding rumah korban.
Saat ini korban harus diungsikan ke tempat kakaknya di Jakarta akibat trauma.
Diketahui pada saat kejadian,
Tidak ada barang milik para korban yang hilang maupun rusak.
Tercatat sejak tahun 2018 hingga 2019 ini, pelaku telah melakukan aksinya pada 9 perempuan Desa Kroyo.
Kalinya kami belum bisa pastikan, yang jelas yang sudah kami faktakan di lapangan tadi ada 9 warga kami.
Dan rata-rata memberikan keterangan Hampir sama. yang hampir sama.
Saat ini kasus tersebut masih dalam penyelidikan pihak kepolisian.
Resort Purworejo. Dari Sugiarto, Purworejo, Jawa Tengah.